Untuk pertama kali Ketua PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri menyambangi rumah pemenangan pasangan gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta, Ahok dan Jarot.
Dalam kunjungan tersebut, Megawati berbicara di depan puluhan relawan Ahok Jarot dan meminta mereka turun ke masyarakat.
Demi memenangi pemilihan kepala daerah DKI Jakarta putaran kedua.
Menanggapi soal isu SARA secara tegas, Megawati mengatakan ibu kota membutuhkan pemimpin pemerintahan, bukan pemimpin agama.
Ia pun menyatakan keputusannya mendukung Ahok Jarot tepat dan meyakini pasangan petahana itu akan menang dalam pemungutan suara 19 April mendatang.
Walaupun pasangan ini unggul dengan perolehan suara 42%, Megawati mengaku belum puas.
Ia mengklaim kondisi Jakarta khususnya menyangkut penanganan banjir jauh lebih baik di bawah kepemimpinan Ahok dan Jarot.
Karena itu ia meminta warga Jakarta untuk memberikan Ahok Jarot kesempatan memimpin kembali ibu kota.
Sudah pernah melakukan jalannya pemerintahan di DKI ini, kenapa sih tidak diberi kesempatan untuk kedua kali?
Daripada orang baru.
Lah orang baru bukannya apa ya? Memang begitu, siapa saja.
Kalau orang baru biasanya ya mesti bikin janji dulu dong.
Itu makanya ada kampanye.
Padahal sebetulnya ya begini ngomongnya.
Kenapa kita pilih orang baru ketimbang orang lama yang memang sudah sukses?